Ya, sejumlah agenda penting dibahas dalam Rakernas Partai Demokrat Indonesia.
Demokrasi Indonesia Perjuangan hari ini, beberapa pernyataan menarik terkait tema kedaulatan pangan yang diminta untuk dilanjutkan.
Juga termasuk pernyataan beberapa tokoh termasuk Megawati Soekarno Putri soal untuk tidak gentar terhadap manuver politik praktis.
Bagaimana kemudian kita bisa mencermati Rakernas hari ini dari pernyataan-pernyataan dan juga beberapa sinyal serta gestur yang kita lihat tadi.
Dan beberapa momen kita lihat cukup politis.
Nah, hadir bersama saya di studio pengamat komunikasi politik Effendi Ghazali.
Bang Effendi, terima kasih sudah bergabung.
Bang Egy, kita lihat ada beberapa momentum yang ditangkap begitu ya.
Soal beberapa gestur dari sejumlah tokoh yang hadir tadi.
Soal Pak Jokowi sama Pak Ganjar turun bareng sama Bu Mega.
Terus juga di.
Di pas turunnya juga dibilang makin kompak oleh MC-nya gitu.
Nah, termasuk juga di media sosial Pak Ganjar juga ada foto dari belakang tuh, Bang.
Pak Jokowi sama Pak Ganjar.
Membaca momentum atau membaca gimmick atau gestur seperti ini seperti bagaimana sih, Bang?
Ya, yang pertama ini Rakernas yang paling padat, praktis ya, yang kita lihat melalui televisi.
Kan akan ada juga nanti acara tertutupnya di samping ada pameran pertanian dan kelautan.
Yang mau saya katakan ini agak mendekati negara modern.
Ini caranya praktis, nggak terlalu banyak gimmick yang bisa kita baca.
Kecuali jalan bersama di belakangnya juga ada Gibran tadi ya.
Kemudian dekat, lalu orang coba-coba perbandingan dengan yang lalu.
Tapi menurut saya tadi itu sangat padat.
Jadi praktis ya, pidato pun menarik gitu.
Sama-sama urutannya yang pertama 40 menit 7 detik.
Kemudian ada.
Kemudian Pak Jokowi 11,27 gitu ya.
Jadi runut dari Ibu Ketua Umum.
Pak Ganjar sebagai bintangnya yang akan diorbitkan ke pemilu presiden.
Nah, yang lebih menarik dari itu sebetulnya di samping sebagai partai modern adalah temanya.
Temanya ini, maksud saya ada dua keuntungan yang didapat dari tema ini.
Yang pertama itu sekaligus membedakan bahwa mereka membicarakan tentang kedaulatan pangan.
Sangat berdasarkan riset.
Tadi disebut-sebut oleh Ibu Megawati.
Ditambah lagi dengan apa-apa yang akan dijalankan.
Ganjar menjawab Ibu Megawati.
Dan Pak Jokowi menyatakan benar sekali.
Dibedakan dengan misalnya dari capres yang lain.
Yang kadang-kadang dianggap nggak terlalu berhasil.
Jadi ini menurut saya ini pemilihan topiknya luar biasa.
Real tantangan masa kini kan.
Dengan super El Nino.
Kemudian negara-negara yang tidak mau mengekspor pangannya.
Lalu ada kebutuhan kita yang disebut oleh Bapak Presiden.
Sudah 278 juta loh penduduk kita gitu.
Nah, ini satu sisi sudah langsung dapat menempatkan bahwa PDIP ke depan.
Itu kedaulatan pangan, sebelumnya stunting untuk kepentingan rakyat.
Nah, yang paling puncak dari itu semua saya rasa intinya adalah.
Pak Jokowi yang mengatakan saya bisik-bisik ke Ganjar Pranowo.
Prabowo nanti kalau dilantik.
Langsung masuk kerja ke kedaulatan pangan. Ini.
Enggak, kata-kata nanti kalau dilantik.
Itu kan 20 Oktober 2020.
Itu harusnya menggetarkan capres capres yang lain.
Karena walaupun sudah ada gimmick atau katakanlah.
Kenyataan jalan bersama dengan satu mobil.
Ataupun sering menyatakan.
Nanti itu giliran bapak ini ya untuk jadi presiden di 2024.
Ini kalau dilantik itu udah paling tinggi.
Kalau mau dilengkapi lagi dengan pernyataan.
Kalau tadi pertanyaannya bisa menggerek elektabilitas.
Bisa kalau tadi dilengkapi dengan pernyataan yang luar biasa sekali.
Dan saya yakin kata Pak Jokowi, Ganjar itu mampu menyelesaikannya.
Jadi itu sudah ngebayangkan bahwa 20 Oktober 2024 Ganjar dilantik.
Dan mampu membuat seluruh yang direncanakan bersama dengan kedaulatan pangan.
Walaupun kita harus ingat.
Ferdi, ini memang berbicara di rumah besarnya.
Besok kalau nggak di rumah besar kita tunggu lagi.
Beda lagi narasinya ya.
Artinya bisa beda narasinya.
Apakah sekuat yang ini atau enggak?
Ini kuat sekali.
Pak Ganjar besok kalau dilantik.
Langsung saja kerja masuk ke dalam kedaulatan.
Diksinya akan mungkin berbeda kalau kemudian di luar dari rumah besarnya itu tadi.
Kita akan lihat.
Besok kalau dilantik.
Itu baru dipakai terhadap Ganjar.
Maksud saya belum dipakai terhadap Prabowo.
Atau belum dipakai terhadap Anies.
Menarik untuk dicermati pernyataan itu.
Tapi yang juga menarik soal pernyataan Bu Mega.
Bang Ege yang mengatakan bahwa tidak usah gentar terhadap manuver politik praktis.
Kita coba putarkan pernyataan dari Bu Mega berikut ini.
Jangan sekalipun pernah gentar.
Sedikit pun menghadapi berbagai kepungan dan manuver politik praktis.
Yang hanya sekedar menggunakan keinginan kekuasaan sebagai tujuan.
Berpolitiklah dengan seluruh semangatmu.
Dan setialah kepada sumbermu, yaitu rakyat, rakyat, rakyat.
Cukup bergetar pernyataan dari Ibu Mega tadi.
Apakah kemudian publik bisa menafsirkan bahwa
Jangan jangan memang sudah ada pihak yang dimaksud begitu.
Yang mencoba untuk melakukan manuver politik praktis.
Nah, kita harus hati-hati nih, Ferdi.
Karena sering kali tadi saya nonton juga ya di tayangan sebelumnya bahwa.
Mas Hasto itu mengatakan ada orang yang ingin mengadu antara Pak Jokowi dengan Bu Mega.
Walaupun saya yakin sebagai partai yang sangat berpengalaman, mereka sudah siap juga kalau itu terjadi.
Segala cuaca kan mereka sudah harus siap. Sudah siap.
Cuma kalau kita menyatakan ada kerenggangan, nah nanti kan kita bisa dikategorisasi ke dalam kelompok yang mengadu gitu.
Yang mau saya katakan adalah belakangan ini tentu saja orang beranggapan terjadi sesuatu yang tidak sebagaimana dibayangkan terhadap urusan pemilu dan kader politik.
Tadi itu Bu Mega dan seluruh yang terlibat di Rakernas ini.
Saya mungkin saya keliru juga, tapi sejauh pengamatan saya kata petugas partai udah nggak dipakai loh.
Jadi kader terbaik ini ya.
Nah, memang bagian ibu itu di bagian pembukaan itu penuh dengan ideologi dan hasil-hasil riset.
Lalu disambut oleh Ganjar.
Dengan taktis apa rencana kalau jadi presiden.
Nah, Pak Jokowi tinggal mengatakan dia bisa dilantik.
Dia akan dilantik.
Dan kemudian menyelesaikan.
Tapi kembali ke yang tadi.
Iya, tentu saja ada hal.
Hal yang.
Mau dikatakan tapi nggak usah terang-terang juga gitu.
Ya misalnya seperti sekarang.
Kan kita tahu kalau MK memutuskan batas bawah.
Hasim juga ya.
Hashim Djojohadikusumo di beberapa kesempatan sudah mengatakan calon terbaik itu Gibran gitu.
Saya diskusi dengan beberapa tokoh senior, Fahri Hamzah.
Bahkan Bang Ade Armando.
Mereka bisa menerima kalau Gibran jadi wakil presidennya Pak Prabowo misalnya.
Nggak ada lagi tuh manuver yang.
Lebih tajam dari itu.
Tentu kita menunggu MK.
Bisa saja MK dissenting opinionnya lebih besar.
Sehingga tidak mengabulkan.
Mengatakan itu open legal policy.
Atau mengatakan baru bisa dipakai di 2029 misalnya.
Tapi yang ingin kita katakan manuver itu ada.
Tidak bisa dinyatakan dengan kalimat-kalimat yang ketara sekali.
Frontal begitu ya.
Total ya.
Tapi Bu Megawati mengingatkan manuver itu ada.
Tapi tetaplah jadi yang berpihak bersama dengan rakyat.
Memang lumrah begitu ya.
Manuver manuver politik yang dilakukan oleh.
Kelompok kelompok yang sedang berkompetisi begitu ya.
Khususnya di Pilpres 2024.
Ya kalau mau dilihat manuver yang paling ujung itu kan misalnya.
Kaesang ke PSI.
Itu sah sah saja misalnya ya.
Kalau ada yang marah dengan istilah petugas partai dulu.
Kan memang seperti itu adanya dalam sejarah, ideologi, ADRT.
Dari PDI Perjuangan.
Kok Anda marah-marah gitu?
Lalu Anda hadapkan itu dengan petugas rakyat misalnya ya kan.
Itu memang sejarahnya ada di situ gitu.
Nah, pada bagian tertentu di PSI itu pun ternyata ADRT-nya memungkinkan.
Seseorang masuk jadi anggota langsung jadi ketua umum partai gitu.
Kaderisasi nggak jalan gitu ya.
Ini bisa seperti itu ya.
Memang ADRT-nya di situ gitu.
Tapi yang menarik tentu saja nanti manuver manuver ini.
Apakah bertujuan misalnya ke arah politik dinasti?
Hampir semua itu mempersiapkan kan.
Selanjutnya siapa gitu sudah dipersiapkan.
Tapi tidak juga boleh pengarbitan yang terlalu cepat.
Tapi intinya tadi saya mengatakan.
Bu Megawati itu menyampaikan pidato basis ideologisnya kuat.
Lalu benar-benar seperti partai politik modern.
Kalau Anda lihat yang.
Ada plenary sessions gitu di mana orang menyimpulkan.
Siapa yang akan didukung sebagai calon presiden.
Ya, dibaca dengan tenang.
Nggak banyak improvisasi kan?
Jadi tidak ada kemudian pernyataan Bu Mega ini yang mengindikasikan.
Bahwa hubungannya dengan seseorang sedang tidak baik baik saja.
Semuanya baik-baik saja.
Dan lebih pada menguatkan anak-anak dari seorang ibu.
Tadi kan berkali-kali dinyatakan seperti itu.
Tapi memang karena tidak terlalu banyak spontanitasnya.
Jangan-jangan Ferdi dan semua yang lain kangen itu.
Ya nggak apa.
Yang spontan gitu.
Jangan juga ini sudah dekat-dekat pendaftaran calon presiden.
dan empat belas februari dua ribu dua puluh empat
Tepat sekali itu.
Jadi partai politik modern saja.
Jadi mau menyampaikan sesuatu biar kita yang menerjemahkan.
Tentang khususnya tentang manuver politik tadi.
Kita sudah dapat poinnya dari pernyataan Bu Mega.
Sekarang kita coba dengarkan pernyataan dari Pak Ganjar.
Biarkan yang makan papeda tetap makan papeda.
Biarkan yang makan tiwul tetap makan tiwul.
Dan yang makan beras juga makan beras.
Karena sorghum pun bisa menjadi sumber pangan.
Karena itulah sumber pangan yang sangat variatif yang kita miliki.
Negara lain tidak memiliki itu.
Pertumbuhan ekonomi yang sudah dibangun pondasinya begitu kuat oleh Pak Jokowi.
mesti kita percaya
Mesti kita percepat.
Dan mesti kita dukung semuanya.
Ini pernyataan yang cukup optimistis.
Sekaligus menjawab apa yang kemudian disampaikan oleh Pak Jokowi ya.
Dia merangkai karena dia di tengah. Ya.
Dia menjawab Bu Mega sebetulnya.
Lalu diharapkan dijawab oleh Pak Jokowi.
Karena kan urutannya begitu. Betul.
Anda melihat bagaimana kemudian pernyataan Pak Ganjar ini?
Apakah kemudian ini memastikan bahwa
Ya nanti kalau sudah dilantik.
Yang sudah jelas di depan adalah soal kedaulatan pangan ini.
Ya, Ganjar ini boleh dikatakan bintang pada Rakernas hari ini.
Terutama karena memang forum ini harusnya membuat dia menjadi bintang.
Tanpa meninggalkan ideologi sampai cerita Pak Marhen.
Yang diceritakan oleh Ibu.
Anda tahu nggak Marhenis itu bisa berdikari?
Tapi nggak bisa membantu yang lain.
Padahal kedaulatan pangan ini untuk kesejahteraan rakyat.
Jadi saya melihat tadi itu nyambung.
Bahkan sebetulnya yang agak kurang nyambung ke Pak Jokowi.
Kalau perlu memberikan ralat ya.
Di mana misalnya kan Ibu Megawati itu menyatakan.
Gandum itu harusnya kena biaya masuk dong.
Dari biaya masuknya itu.
Kita bisa melakukan lagi riset-riset.
Sehingga segala macam diversifikasi pangan kita itu.
Yang tadi disampaikan oleh Ganjar ya.
Dengan contohnya agak menarik.
Kalau saya tadi mendengar,
Tiwul, yang makan tiwul silahkan makan tiwul ya.
Ternyata tiwul itu bisa buat diet katanya.
Supaya kita tidak terlalu ingin makan dan makan terus.
Jadi Ganjar menjawab apa yang disampaikan.
Oleh ibu pada bagian ini.
Kembali kalau dijawab.
Apakah ini bisa mendongkrak elektabilitas Ganjar?
Bisa karena dua hal.
Dia nyambung ke apa yang ingin dinyatakan.
Oleh ibu secara ideologis.
Jangan lupa loh.
Yang paling penting menurut saya juga adalah.
Bagian ketika Ganjar menyatakan.
Saya dulu di DPR itu.
Itu ikut mempelopori atau ikut bersama-sama.
Membentuk tuh undang-undang lahan pertanian berkelanjutan.
Yang itu tadi.
Bahwa ada 650 ribu hektar per tahun.
Di lahan subur juga berkurang.
Bahkan diversifikasi ya.
Dari lahan-lahan buat pertanian.
Nah, itu benar-benar menjawab Ibu.
Pada bagian itu.
Jadi kalau secara keseluruhan.
Sebagai partai modern.
Memang Ganjar yang diharapkan tampil sebagai bintang.
Bahkan Pak Jokowi yang disebut mentor dari Pak Ganjar.
Menahan diri loh.
Hari ini pidatonya kan.
Di samping pendek yang saya catat 11.
Juga lebih banyak menyatakan.
Setuju apa yang disampaikan oleh Bu.
Ketua umum tadi.
Dan lebih setuju lagi ya.
Lebih setuju lagi pada.
Bapak Ganjar Pranowo sebagai calon presiden.
Artinya kemudian ini.
Efek dari Rakernas hari ini.
Nanti juga ada dinamika lain yang berlangsung.
Kita tunggu bagaimana.
nanti dinamikanya berjalan
Nanti dinamikanya berjalan ya.
Bang Ege ya.
Tapi tentu ada ralat-ralat ya.
Seperti tadi yang saya katakan.
Kalau harus dicari kekurangannya.
Agak kurang terjawab tuh.
Apa yang disampaikan oleh Ibu.
Misalkan yang ibu tuh mengharapkan ada biaya masuk buat gendong.
Misalnya gitu ya.
Jawaban tuntas terhadap.
Apakah boleh orang melakukan diversifikasi?
Buat pertanian itu beralih fungsi.
Nah, itu juga.
Ingin kita dapatkan jawaban tegas dari Pak Jokowi.
Tapi Pak Jokowi lebih.
Memberikan jawaban tegasnya untuk Ganjar.
Pernyataannya kalau tidak salah.
Sawah tetap jadi sawah gitu ya, Bang?
Ibu dan Pak Ganjar menyatakan demikian.
Pak Jokowi lebih banyak bercerita tentang pengalamannya ketemu.
Zelensky dan kemudian juga Putin.
Dalam konteks itu tadi.
Ada 207 juta ton gandum.
Tidak bisa disebar.
Keluar dari Ukraine dan Rusia.
Bagaimanapun semuanya.
Demi kebutuhan pangan di tanah air ya Bang ya.
Untuk menjawab itu nanti kita lihat.
Nanti dinamikanya berlangsung.
Yang perlu segera menjawabnya itu.
Kubunya Pak Prabowo dan kawan-kawan.
Karena kan ada masalah yang disinggung-singgung.
Dengan food estate itu.
Mereka harus mencari jalan keluar.
Sehingga kembali bisa setara isunya.
Terima kasih sudah bergabung dengan kita malam ini.